Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi, dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional. Keputusan ini yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Kedua, menetapkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara partai politik.
Dan calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Pada 80 daerah pemilihan.
Dalam pemilihan umum tahun 2019.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran dua keputusan.
Yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Ketiga, menetapkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Pada 34 daerah pemilihan dalam pemilihan umum tahun 2019.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 3 keputusan.
Yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Keempat, menetapkan hasil pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Pada 272 daerah pemilihan.
Sebagaimana telah ditetapkan melalui keputusan Komisi Pemilihan Umum Provinsi.
Garing Komisi Independen Pemilihan Aceh.
Kelima, menetapkan hasil pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Pada 2.206 daerah pemilihan.
Sebagaimana telah ditetapkan melalui keputusan.
Komisi Pemilihan Umum garing Komisi Independen Pemilihan Kabupaten Kota.
Keenam, rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Dan hasil pemilihan umum tahun 2019.
Sebagaimana dimaksud dalam diktum ke-1 sampai dengan diktum ke-5.
Ditetapkan pada hari Selasa tanggal 21 Mei 2019.
Pukul 01.46 waktu Indonesia bagian.
Ketujuh, keputusan ini mulai berlaku.
Pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 Mei 2019.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia Arief Budiman.
Ibu sekalian, sebentar Pak Aziz ya. Bapak Ibu sekalian, selanjutnya.
Di dalam berita acara yang telah dibuat.
Akan ada kolom penandatanganan.
Oleh para saksi yang hadir di sini.
Selanjutnya saya persilahkan.
Untuk meletakkan berita acara.
Di meja yang sudah disediakan.
Berita acara mana?
Silakan ditempatkan di depan.
Coba diberi map.
Udah, nggak apa-apa.
Nanti lebih susah kalau dikasih nama.
Satu meja satu berita acara.
Di situ.
Pada halaman kolom tanda tangan.
Ini kita bikin 5 rangkap.
Yang presiden kan ada di kolom gitu juga ya.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Mas. Meja itu kosong, meja putih itu. Nah, udah yang lain diambil.
Kasih, Ketua. Ya. Mohon maaf dan mohon izin kepada forum ini.
Kekhidmatan di dalam pembacaan.
Dari pengesahan suara yang telah. Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News terkait rekapitulasi suara pemilihan.